Memulai bisnis tanpa modal, inilah yang dilakukan Alexandria Jesse dengan mendirikan bisnis event organizer atau wadah penyelenggara workshop yang berfokus pada art dan craft.
Berawal dari tawaran menjadi pengajar di kelas watercolor di berbagai workshop, membuat Alexandria Jesse mempunyai ide untuk membuat workshop sendiri.
Konsep berbagi ilmu dengan langsung mempraktekkan hasilnya menjadi konsep awal event organizer menimba ilmu miliknya ini.
Alexandria pun nekat mewujudkan idenya ini tanpa mengeluarkan modal biaya.
Dan lahirlah.
Workshop menimba ilmu dengan fokus pada pembuatan art dan craft. Jadi sebenarnya.
Ada tawaran untuk saya ngajar, saya pengajar untuk watercolor, untuk ngajar secara reguler, dan ada tawaran juga untuk mengkoordinasikan teman-teman pengajar lain.
Jadi saya berpikiran ya wes saya coba bikin workshop organizer aja gitu.
Sudah berapa lama nih Mbak bisnis ini berkembang atau berdiri? Terus kata menimba ilmu, kenapa dipilih judulnya menimba ilmu nih dalam bisnis ini?
Awalnya berdiri di
Juli 2016. Lalu kita brainstorm selama 2 bulan untuk menyelenggarakan event pertama kita di September ya.
Setelah itu kita ambil kata menimba ilmu, kenapa? Karena menurut saya itu kata yang catchy.
Karena saya juga orangnya senang belajar terus, jadi saya suka kata itu menimba ilmu, dan kayaknya orang-orang Indonesia udah paham deh kalau menimba ilmu artinya belajar gitu.
Mbak, bergelut di bisnis wadah penyelenggara workshop sendiri.
Kemudian awal modalnya itu digunakan untuk apa saja sih, Mbak?
Jadi sebenarnya ini adalah bisnis tanpa modal.
Iya, tanpa modal.
Jadi kami sama sekali tidak memakai modal karena untuk promosi sendiri kami di Instagram, di @menimbailmu.
Jadi biaya untuk segala-galanya sebenarnya nggak ada ya, tanpa modal sih memang.
Terus berapa jumlah karyawan yang ada di Menimba Ilmu ini sendiri, Mbak, jumlahnya?
Itu berdua sama partner saya Asrinda. Jadi emang ini kerja dua orang sih.
Meski bisnis ini baru dirintis, namun sudah menghasilkan omset jutaan rupiah per bulannya.
Dengan sistem kerjasama dengan pengajar, tempat workshop, Alexa dan Asrinda optimis bisnis ini akan terus berkembang.
Omsetnya sendiri Mbak, berbicara mengenai omset, berarti baru berjalan sekitar kurang lebih berapa 6 bulan Mbak?
Bagaimana nih ceritanya, Mbak?
So far so good ya, makin lama makin bertambah. Jadi mungkin sekitar 7-8 lah.
Juta dalam? Dalam sebulan.
Sebulan. Nah, ini bisa diceritain lebih detail, ini dalam sebulan berapa kali workshop, terus untuk satu kali workshop itu peserta dikenakan berapa biayanya?
Biasanya kita minimal satu bulan ada 4 kali workshop reguler, jadi setiap minggu.
Dan peserta itu dikenakan biaya variatif antara 260 sampai 500-an, tergantung featuresnya dan bahan-bahan yang diperlukan.
Lalu Mbak, ini bentuk kerjasamanya ini seperti apa nih Mbak terhadap produsen, terus terhadap teachernya sendiri gitu, dengan ini setiap ada lokasi tempat workshopnya itu bentuk kerjasamanya itu seperti apa ini?
Jadi kalau kita kerja sama sama produsen mungkin enggak, karena alat dan bahan teachers yang provide.
Jadi kita yang kerjasama sama teacher dan kita juga kerjasama sama yang punya tempat.
Biasanya kita akan bargain harga di makanan dan minuman.
Jadi biar mereka dapat promosi di kita, kita juga bisa memakai tempat mereka.
Gitu. Jadi.

Seperti kelas workshop menjahit yang saat ini sedang diikuti oleh 10 orang peserta, baik anak sekolah maupun para karyawan.
Membuat rok dari bahan yang telah disediakan oleh pengajar.
Karena emang tertarik di dunia fashion dan kebetulan kan ini workshopnya benar-benar kita ngerjain langsung bikin rok.
Selama ini aku suka ikut seminar, cuma kita cuma nontonin orang bikin.
Kalau kali ini kita yang benar-benar langsung ikutan bikin, jadi lebih ngerti lagi kayak.

mungkin karena aku suka fashion aku pengen yang ada di dunia fashion lagi mungkin

Mungkin karena aku suka fashion, aku pengen yang ada di dunia fashion lagi. Mungkin sekarang bikin rok, besok bikin celana, atau bikin dress, atau
Mungkin apa yang lebih luas lagi di dunia fashion.

Kelas workshop ini berkisar 200 hingga
harga pembosaran kelas workshop ini berkisar rp dua ratus rp lima ratus tanpa membawa alat dan bahan
Menariknya, kita bisa membuat dan membawa pulang produk yang telah dibuat.
Aku sih pengen nambah relasi yang pastinya, terus udah gitu nambah-nambah pengalaman biar bisa bikin-bikin yang crafting gitu sih.
Hari ini workshopnya tentang kayak menjahit rok gitu.
Terus untuk pendaftarannya 350.000.
Kalau bisa sih ada kayak workshop bikin boneka, bikin tas.
Selain menjahit, Menimba Ilmu juga membuka workshop kaligrafi, watercolor and stencil in tote bag, brush lettering and crochet, dan juga paper flower.
Saya pun berkesempatan mengikuti workshop paper quilling atau teknik menggulung kertas.
Yang diajarkan oleh Asrinda, salah satu pengajar dan pendiri Menimba Ilmu.
Teknik ini bisa dijadikan sketsa wajah, dekorasi rumah, ataupun hiasan siluet cat akrilik.
Nah, ini jadi gimana nih Mbak, quilling paper singkat aku nih Mbak?
Bagus. Bagus.
Keren. Nah, pemirsa, ini adalah sketsa saya dan quilling paper.
Bisa digunain buat hiasan di kamar atau di rumah.
Meski baru berdiri, bisnis wadah jasa penyelenggara workshop art and craft ini bisa dijadikan profesi yang menjanjikan.
Novanaya Antaka, Jakarta.